Beberapa lembaga survei seperti Carta Politika, Lingkaran Survei Indonesia, Indobarometer, dan Indikator.
Sempat akan dilaporkan ke polisi.
Pasalnya Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Puyono mengatakan.
Penelitian yang dilakukan beberapa lembaga survei tersebut tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Apakah sikap itu buntut dari hasil yang diperoleh Gerindra pada Pilkada 2018?
Lalu bagaimanakah sebenarnya cara hitung cepat yang dilakukan lembaga survei?
Untuk membahas hal tersebut, saya sudah ditemani oleh Taufik Riyadi, Wasekjen Partai Gerindra.
Toto Isul Fatah, Direktur Eksekutif Citra Komunikasi Lingkaran Survei Indonesia.
Dan Philip J. Vermonte, Ketua Persepsi atau Perhimpunan Survei Opini Publik Indonesia.
Melalui sambungan telepon. Selamat malam, Bang Philips.
Tapi kita terlebih dahulu ke Pak Taufik dulu.
Pak Taufik, apakah benar sikap dari tadi pernyataan baik Wasekjen Gerindra sendiri?
Maupun beberapa politisi Gerindra mengatakan bahwasanya.
Ini tidak clear, tidak transparan dari hasil quick count yang dilakukan oleh lembaga survei.
Ataukah sebenarnya ini kekhawatiran karena beberapa calon dari Gerindra justru kalah di pilkada tahun ini?
Ya, terima kasih. Sebelumnya kami harus mengapresiasi ya proses pilkada berjalan dengan lancar, aman dan tidak ada gangguan.
Mudah-mudahan kondusivitas seperti ini.
Kita jaga sampai nanti pada hari penghitungan itu juga masa-masa rawan.
Karena kita dengar di Kalimantan Barat sekarang sudah.
Sudah juga sudah ada apa namanya percik-percikan itu.
Jadi saya rasa kita mesti antisipasi juga.
Jadi pertama Gerindra mengapresiasi lah proses ini.
Walaupun di satu sisi kami juga menilai ada beberapa evaluasi catatan kami terhadap pilkada.
Terutama terkait lembaga survei.
Kita akan menyoroti di Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Hasil lembaga survei rata-rata seluruhan untuk pasangan asik di Jawa Barat.
Dan itu semuanya hampir sama, rata-rata seperti itu.
Toh kenyataannya hasil quick count dari rekan rekan lembaga survei.
Hasilnya lebih besar, jauh dari itu.
Kemudian menjadi pertanyaan, mengapa bisa seperti itu?
Dan itu kan menjadi ketidakpercayaan bagi publik, terutama bagi Gerindra dan partai-partai pengusung dari koalisi asik.
Ataukah sebenarnya kalau boleh diputar pemikirannya.
Justru sebenarnya ini mesin politik Gerindra, PKS maupun partai yang bergabung untuk mendukung tadi Jawa Barat maupun Jawa Tengah cukup baik.
Sehingga angka perolehan quick count jauh lebih tinggi daripada survei.
Ya, itu hal lain maksud saya.
Jadi saya ingin mencoba kita melihat lebih substantif lagi. Ya.
Lembaga survei ini kan dia memotret.
Memotret pada waktu dia survei.
Misalnya ada rentang waktunya, makanya kita juga mesti hati-hati.
Bukan ketika dia rilis itu berarti hasil surveinya tidak.
Biasanya dia akan membuat rentang waktunya dari tanggal 1 Juni sampai 14 Juni, taruhlah seperti itu.
kan dia memotret
memotret artinya dia mendeskripsikan
Kan dia memotret. Memotret artinya dia mendeskripsikan.
Dan dia tidak boleh mengeksplanasi, menjelaskan atau mengambil kesimpulan bahwasannya yang menang pasangan rindu dan tidak mungkin pasangan yang asyik tidak menang dan sebagainya.
Jadi Anda merasa ini akan menggiring sikap politik terhadap.
Itu yang saya bilang dan saya katakan bahwasanya ini berbahaya.
Lembaga survei kita akui sebagai salah satu pilar demokrasi.
Dia harus mencerdaskan rakyat.
Kita elit mas dari media massa, kemudian lembaga survei, dan kami partai politik elit.
Juga harus mencerdaskan kehidupan bangsa.
Maka kita harus memberikan informasi yang akurat, informasi yang kredibel, informasi yang sesuai dengan fakta.
Jelaskan, misalnya, taruh undecided votersnya kalau saya tanya dari Bung Toto tadi, untuk Jawa Barat 39.
Dia harus declare itu, sampaikan. Bahwasanya kami LSI tidak bisa memastikan.
Menang Pilkada Jawa Barat kali ini.
Karena angka yang tidak pastinya 39%.
Jadi itulah kenapa saya akan katakan Gerindra sampai sekarang bukan tidak mengakui quick count.
Quick count silakan saja berjalan dan kita lihat.
Tapi Gerindra, masa kita mau pakai alat ukur yang mereka saja mengukur kinerja apa namanya pasangan asik saja udah salah.
Masa kita mau pakai alat ukur itu lagi?
Kurang lebih begitu. Lebih baik kita percayakan saja kepada KPU sebagai KPU.
Sebagai lembaga yang kredibel yang memang menyelenggarakan pemilu itu untuk menyelesaikan real count-nya.
Saya ke Bang Toto dulu ya.
Bang, kalau bilang tadi katakan ada unsedated voternya 39%.
Kemudian sebenarnya transparansi seperti apa yang dibutuhkan oleh sejumlah partai politik yang memang kandidatnya ikut berkompetisi pada pilkada tahun ini?
Oke, sebelum masuk pada bagian penting yang dipersoalkan oleh Mas Taufik tadi.
Dalam survei itu ada yang disebut.
Yang membuat hasil survei itu tidak selalu persis sama.
Bahkan terjadi meleset sebaliknya dengan hasil quick count.
Nah, itu yang disebut dengan anomali.
Prediksi antara hasil survei di quick count itu bisa terjadi dalam ilmu sosial.
Tapi jarang terjadi.
Jadi biasa terjadi tapi jarang terjadi.
Bahkan lembaga survei kelas dunia sebesar Gallup saja.
Itu pernah melakukan kesalahan.
Memprediksi capres pada tahun 80 misalnya.
Antara Ronald Reagan dengan Jimmy Carter.
Atau pada tahun 88 misalnya.
Juga terjadi kesalahan prediksi yang dilakukan oleh New York Times.
Antara Ronald Reagan dengan Dukakis.
Dan yang terjadi di tahun 98 juga kurang lebih sama.
CNN melakukan prediksi based on data research ya.
Yang berbeda hasilnya dengan quick count.
Antara Perot dengan terakhir itu Clinton.
Nah, itu hasilnya terbalik-balik.
Yang awalnya diunggulkan nomor satu sebagai pemenangnya.
Perot, ternyata pada hasil quick count si Clinton yang menang.
Maksud saya ini bukan sebuah apologi ya.
Tapi saya ingin mengatakan itu sesuatu yang biasa terjadi dalam ilmu sosial.
Tapi kalau bicara memang beda ya survei dengan quick count.
Karena pergerakan.
Kalau di quick count itu orang sudah milih.
Jadi kemungkinan berubahnya kecil.
Dan buat kita sudah cukup misalnya memotret perolehan suara di Jawa Barat.
Dari 31 juta pemilih ya.
Itu cukup dengan 450 TPS.
Kalau di breakdown dalam jumlah pemilih.
Itu kurang lebih per TPS jika dihitung 420-an saja.
Dengan 450 TPS itu artinya sama dengan kita sudah 66.000 plus ditambah.
Ada yang selalu kita pakai untuk menjaga akurasi itu yang disebut dengan oversampling.
Artinya sama saja dengan 190 ribu pemilih kita potret.
Kita jadikan sampel maksud saya.
Ini angka yang sudah menurut saya cukup representatif.
Dibanding misalnya survei yang antara 450 sampai 800 responden biasanya di survei itu sampelnya.
Artinya ini sudah cukup akurat.
Tentang hasil survei, nah saya bisa bicara panjang.
misalnya konteks jawa barat
Nanti kita bahas tentang bagaimana hasil survei maupun teknikalnya begitu.
Berikut juga ada Bang Philip Jemo Vermonte di sambungan telepon.
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali dengan perbincangan mengenai lembaga survei dan kinerjanya.
Serta bagaimana Gerindra menyikapi hal ini.
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News dan kita tadi berbicara tentang bagaimana tanggung jawab dan juga keabsahan dari lembaga survei dan lembaga quick count sendiri untuk melakukan perhitungan suara sementara pada Pilkada 2017.
Tadi saya sudah sempat mau berbicara dengan Mas Philip J. Vermonte.
Mas Philip melalui sambungan telepon.
Ya Mas Philip, kalau tadi sudah mungkin mendengarkan perbincangan saya dengan Mas Taufik, kemudian Mas Toto.
Sebagai.
Ketua daripada persepsi.
Bagaimana Anda menyikapi adanya keraguan ataupun pertanyaan?
Bahkan ada rencana pelaporan nih.
Lembaga survei ke pihak berwenang.
Terkait dengan valid tidaknya data yang dilakukan oleh lembaga survei maupun quick count kali ini.
Iya, menurut saya gini.
ini kedengeran suaranya mas ya
Mungkin saya mau mengulang apa yang sudah disampaikan.
Bahwa memang ada perbedaan.
Ada perbedaan antara survei dengan quick count.
Karena yang satu itu adalah pendapat subjektif calon pemilih.
Yang kedua adalah hasil aktual dari TPS.
Jadi sudah direkap.
Maka itu yang seperti disampaikan Mas Toto tadi.
Dibikin, diambil sampel dari TPS TPS yang ada.
Jadi ini dua hal yang berbeda ya.
Karena itu sangat mungkin terjadi survei itu berbeda dengan hasil quick count.
Karena yang pertama survei itu adalah pandangan subjektif orang.
Yang belum tentu dia datang ke TPS pada hari pemilihan.
Jadi bisa aja Anda bilang mau pilih calon A atau calon B waktu disurvei.
Ketika hari pemilihan Anda nggak datang.
Jadi itu bisa dipengaruhi oleh tingkat partisipasi di hari H.
Salah satunya ya.
Yang kedua, yang terjadi dengan Pak Sudrajat dan Pak Ahmad Saiku di Jawa Barat.
Atau Pak Sudirman Said di Jawa Tengah.
Itu juga bukan hal yang mengejutkan.
Kalau kita ingat Pilkada Jabar tahun 2013.
Itu hal yang sama dialami oleh kandidat PDIP justru waktu itu.
Yaitu Rike dengan Teten.
Jadi selama survei menjelang pilkada, pilgub itu dilakukan.
Pasangan Rike dan Teten itu nomor bontot terus.
Nah, ketika di hari pemilihan.
Mereka justru jadi juara dua dengan selisih suara.
Dengan Pak Aher waktu itu sebagai incumbent.
Jadi berarti kemungkinan ada faktor lain.
Yaitu bahwa kenapa surveinya berbeda.
Masyarakatnya itu memang mungkin benar benar baru bisa dia mengubah pilihan.
Atau baru menentukan pilihan di hari H.
Sehingga menambah jumlah suara pada kandidat tertentu.
Yang tadinya mungkin mereka belum pasti untuk memilih.
Itu kemungkinan kedua.
Kemungkinan ketiga mungkin justru ini manfaat dari survei.
Ketika kandidat dan partai yang bersangkutan menjelang hari H merasa surveinya rendah.
Maka mereka memobilisasi dengan sepenuh tenaga.
Mesin partai untuk mendorong orang berkampanye di bawah last minute dan lain lain.
Lewat jaringan, lewat macam-macam.
Yang membuat akhirnya suara itu terangkat gitu loh.
Jadi intinya perbedaan itu mungkin terjadi.
Tapi mungkin terjadinya itu secara justru karena ada tindak aktivitas politik yang terdorong oleh survei.
Kalau saya melihatnya sebetulnya jangan-jangan yang terjadi sebetulnya hasilnya positif itu.
Survei yang berbeda yang memprediksi tidak banyak itu mungkin mendorong juga sedikit banyak kandidat yang bersangkutan atau partai yang bersangkutan. Iya, kalau Mas Taufik tadi saya
iya kalau mas taufik tadi saya lihat sepertinya ada yang ingin berkomentar mengenai hal ini
Terutama tadi katakan adanya hasil survei yang justru bisa mendorong.

menurut saya ini bisa mendorong strategi politik other than machine politics lebih baik

Pertama saya ingin menanggapi Mas Toto ya.
Yang dibilang tadi anomali ya.
Kalau anomali berkali-kali itu namanya apa?
Satu putaran nggak terjadi.
Semua lembaga survei menjagokan Ahok dan Jarot dengan selisih kurang.
Kejadiannya jauh sekali jaraknya rentangnya.
Kemudian sekarang kejadian lagi, Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Dan di dua provinsi ini, sedangkan di provinsi-provinsi lain.
Presisinya bisa cukup baik, akurat dan sebagainya.
Kenapa? Jadi saya mempermasalahkan lembaga survei.
Saya ingin katakan begini ya, dan saya rasa Mas Philips dan Mbak Toto juga paham.
Lembaga survei ini kadang-kala kan menjadi salah satu konsultan politik dari salah satu pasangan calon.
Ini yang saya khawatirkan. Kenapa?
Seharusnya ketika dia menjadi salah satu tim pemenang.
Atau sebagai tim pemenang dari pasangan calon.
Dia harus mendeklarasikan itu, menjelaskan.
Survei saya adalah atas nama ini, saya dibayar ini dan sebagainya.
Jangan begini, kenapa?
Kan dia selesai survei kemudian dia merilis hasil surveinya tersebut.
Ketika dia tidak menjelaskan apa namanya secara detail surveinya di atas nama siapa.
Kemudian dia seakan akan berbicara objektivitas atas nama ilmiah.
Atas nama independensi bahwasannya ini loh gitu loh.
Kemudian terjadilah penggiringan opini kepada calon-calon, terutama pasangan kami.
Yang dianggap udah nggak mungkin.
Bahkan ada kita lihat beberapa ketua lembaga survei mengatakan.
Tidak mungkin pasangan seasik akan dan sebagainya.
Atau Sudirman Said sudah kalah duluan lah.
Itu kan berbahaya menurut saya.
Anda lembaga survei sebagai instrumen demokrasi.
Harusnya mencerdaskan kehidupan bangsa lebih baik lagi.
Kita partai politik juga begitu.
Sekarang maksud saya saatnya lembaga survei untuk berbenah juga.
Bang Philips, bagaimana ini dengan adanya opini terkait dengan lembaga survei harus berbenah?
Independensi dan transparansi.
Pengawasannya seperti apa yang sudah dilakukan?
Kalau untuk hal hal yang sifatnya mendorong transparansi, independensi.
Dan profesionalitas lembaga survei saya setuju.
Karena memang sama partai politik juga harus berbenah.
Semua lembaga kita harus berbenah.
Jadi setiap ada kritik tentu kita akan kaji. Dan
Tapi begini soalnya.
Menurut saya banyak sekali sebetulnya lembaga survei di tempat lain.
Yang menyatakan hal yang kurang lebih sama.
Misalnya mungkin di Sumatera Utara misalnya.
Ketika pasangan calon Edi Ramayadi begitu tinggi.
Banyak juga yang bilang bahwa sangat berat buat Pak Jarod untuk mengejar.
Tapi kan itu mungkin tidak harus menjadikan sesuatu yang menimbulkan kemarahan harusnya.
Karena memang mungkin itu dijadikan.
Bagaimana mereka mensikapi survei itu mungkin dari tiap satu kandidat dengan partai lain-lain juga gitu.
Walaupun tentu ada hak untuk mengkritik dan meng counter gitu terhadap lembaga survei.
Yang kedua dari sisi Persepi, mungkin saya perbaiki sedikit, bukan persepsi namanya Mas, Persepi.
Kita ada mekanisme-mekanisme di Persepi, ada Dewan Etik.
Yang terdiri dari profesor statistik dan lain-lain.
Kemudian juga ada syarat-syarat keanggotaan.
Itu misalnya harus menandatangani fakta integritas dan lain-lain.
Kalau ada hal yang sangat luar biasa.
Sidang etik itu akan bersidang biasanya.
Kita ingat tahun 2014 misalnya, itu terjadi.
Dewan Etik bersidang ketika di hari pemilihan presiden.
ada kurang lebih sepuluh lembaga yang mengelenggarakan itu
Yang menyelenggarakan quick count dan exit poll waktu itu.
Yang 7 menyimpulkan bahwa Pak Jokowi memenangi hasil pilpres hari itu.
Tiga menyatakan Pak Prabowo.
Karena itu sangat sensitif dan bisa menimbulkan politik yang meruncing.
Akhirnya Dewan Etik Persepi bersidang dan memutuskan bahwa.
Semua lembaga yang menyelenggarakan quick count dan exit poll akan diaudit.
Jadi diundang 10 lembaga ini.
Halo, masih kedengaran ya?
masih mendengar mas
Hasilnya adalah itu diaudit.
Dilihat kuesionernya, ditanya penyelenggaranya.
Pengetahuan tentang metodologi dan lain-lain.
Itu akhirnya terjadi dan sidang dilakukan terbuka.
Bahkan waktu itu misalnya kalau saya justru waktu itu kami belum menjadi anggota Persepi.
Cuma karena merasa berkewajiban untuk diaudit karena ini persoalan penting.
Kami datang waktu itu untuk diaudit.
Nah, uniknya yang tiga itu nggak mau datang.
Dalam sidang yang terbuka masyarakat bisa lihat.
Akhirnya yang tiga ini dikeluarkan dari Persepi karena dia tidak mau.
Tidak bersedia untuk diaudit.
Jadi menurut saya ada mekanisme mekanisme yang bisa dilakukan.
Yang ketiga menurut saya yang penting nih ya, kalau boleh terakhir.
Itu bahwa ada solusi lain selain mendeklar apakah dia menjadi konsultan atau dia dana dan seterusnya.
Yang penting menurut saya adalah.
Semua lembaga survei yang merilis hasilnya dalam periode tertentu menjelang pilkada.
Dan akhirnya kepada publik.
Maka dia diwajibkan menyertakan raw datanya itu.
Ini yang banyak lembaga sebetulnya saya di Persepi berusaha menyelenggarakan ini, yaitu.
Kalau dia dirilis kepada publik.
Maka publik berhak melihat data aslinya.
Yaitu raw datanya.
Entah dalam bentuk Stata, Excel, SPSS, dan lain-lain.
Itu harus disertakan pada KPU sehingga orang bisa mereplikasi dan menguji.
Apakah kalau saya yang mengolah datanya yang dikumpulkan itu, apakah hasilnya akan sama?
Nah, ini tapi perlu waktu dan menurut saya itu harus penting dilakukan.
Karena dia akan meningkatkan transparansi dari lembaga survei.
Baik, Mas Philip, saya beralih ke Mas Toto ini ya terkait dengan beberapa hal yang menarik.
Pertanyaan keraguan para peserta pilkada maupun sejumlah partai politik yang diwakili oleh para peserta pemilu kali ini.
Yang menarik tadi kalau Mas Philip katakan ada raw data yang harus juga dirilis kepada publik.
Apakah dari tempat Anda saat ini bekerja sudah melakukan hal seperti itu?
Lalu bagaimana untuk menjawab keraguan dari sejumlah partai politik yang kandidat yang mengikuti pilkada tahun ini?
Ya, ini ada dua isu ya.
Nah, soal quick count saya kira sudah clear ya.
2005 nggak pernah satu kali pun kita meleset.
Artinya kita sudah memberikan garansi itu.
Dan kita punya keyakinan 10 provinsi yang kita lakukan quick count pun kurang lebih akan sama hasilnya dengan KPU.
Itu salah satu di antara record kredibilitas kita, pertanggungjawaban akademis kita.
Nah, yang kedua memang survei.
Nah, survei ini yang kontroversial, debatable.
Nah, kalau bicara tadi pertanggungjawabannya ke publik, perlu berbenah, transparansi dan sebagainya.
Kalau kita lihat misalnya jejak digital kita pada saat kita publish survei Jawa Barat di H-2 minggu ya.
Karena kita melakukan survei terbaru terakhir jelang pilkada itu tanggal 9 sampai 14 Juni.
Itu satu hari mau Lebaran.
Itu data yang sangat fresh.
Nah, kalau lihat di media-media yang diberitakan.
Soft spot itu pemilih yang sudah memilih tapi masih sangat potensial ragu.
Atau memang belum punya pilihan sama sekali.
Jadi gabungan dari itu yang disebut soft spotter.
Nah, tentang kenapa yang satu kemudian turun pasangan ini, yang lain tiba-tiba naik melejit.
Pasti ada alasan.
Nah, dalam konteks Jawa Barat saya ingin kasih penjelasan kira-kira khususnya buat Mas Taufik ini dan buat halayak publik di Jawa Barat khususnya umumnya di Indonesia.
Pertama, memang ada kalau tadi disebut anomali.
Ini mungkin bukan anomali ya.
Biasanya yang sering kita publish, survei itu hanya bisa acak-acakan hasilnya.
Jika pertama terjadi money politik yang masif.
Dan itu tidak mudah melakukannya.
Apalagi dalam konteks Jabar ya.
Dia butuh duit berapa karung itu untuk melakukan ini.
Jadi mungkin tidak ada, kalaupun ada terbatas.
Yang kedua, jika terjadi tsunami politik.
Ini keadaan abnormal yang membuat yang satu pasangan ini bisa saja merosot, yang satu bisa saja naik.
Anomali, bukan anomali maksudnya, kemerosotan yang terjadi dalam konteks Jabar, saya sebut tsunami politik dalam kadar yang tidak terlalu besar ya. Kalau
Kalau kadar yang besar misalnya terjadi di Subang.
Di 3 bulan sebelumnya kita sudah publish pemenangnya adalah Ibu Imas incumbent.
Dan kita sudah umumkan jika tidak terjadi tsunami politik dan money politik, Bu Imas yang akan menang.
Tapi tiba-tiba KPK menangkap tangan dia.
Akhirnya dia rontok.
Di hasil quick count terakhir.
Nah, dalam konteks Jawa Barat, kira-kira penjelasannya begini.
Kalau yang kita bedah dari analisis hasil survei dan temuan lapangan.
Pertama, sebenarnya nggak ada yang aneh dan mengagetkan ya.
Kenapa misalnya Sudrajat naik, kenapa yang lain turun?
Termasuk khususnya Deddy Mizwar, Deddy Mulyadi ya.
Kalau kita amati di perkembangan H-1 bulan, itu terjadi negatif campaign yang masif terhadap Ridwan Kamil.
Dengan isu macam-macamnya tuh.
LGBT dan lain sebagainya.
Dan terhadap pasangan Deddy Mizwar Deddy Mulyadi itu juga terjadi negatif campaign yang masif lewat medsos.
Karena isu dukun.
Isu fatwa ulama yang masif juga.
Dilakukan oleh nggak tahu oleh siapa.
Terhadap calon wakil yang dia penyumbang terbesar pasangan 2DM ini.
Karena Deddy Mizwarnya ini sudah masuk dalam kategori mentok.
Jadi kalau mengandalkan Deddy Mizwar ini sudah pasti tidak akan bertahan kuat ya.
Nah, yang diharapkan dari pasangan 2DM ini adalah di Deddy Mulyadi.
Nah, mungkin sadar kalau Deddy Mulyadi ini sebagai bintang penyumbang kemenangan dari Deddy Mulyadi.
Dia rontokkan dengan dua isu tadi.
Nah, kalau dilihat dari dua kali survei Maret sampai akhir Juni.
Itu memang trennya baik Ridwan Kamil maupun Deddy Mizwar itu turun.
Nah, ditambah pada saat terjadi tsunami politik ya dalam kadar tertentu.
Dari yang 142 ke 36.
Di survei terakhir Juni.
Dan di quick count 25 2 DM ini.
RK pasangan Rindu dengan Pak UU.
Dari asalnya 38 ke 39 ke 38.
3-3 atau 3-2 di Kukwet.
Nah, artinya ini ada penjelasan.
Nah, yang menimba berkah dari kerontokan ini Pak Sudrajat.
Nah, kita akan berbicara dengan Pak Taufik sendiri ya.
Terkait dengan menimba ini tadi ya.
Berkah, tapi setelah jeda berikut.
Bagaimana sebenarnya strategi politik ya justru yang harus dihargai dan apresiasi.
Baiklah, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Perbincangan kami akan kami lanjutkan saat lagi.
Indonesia Prime News dan masih mempertanyakan tanggung jawab atau akuntabilitas dari lembaga survei maupun metode quick count sendiri terhadap pilkada langsung 2018. Masih bersama saya Pak Taufik.
Lingkaran Survei Indonesia. Kalau tadi Bang.
Banyak variabel ya. Lalu sebenarnya yang menarik tadi.
Anda justru mendapatkan berkah dari beberapa isu-isu terkait dengan dua kandidat yang justru mendapatkan negative value dari.
Oleh Mas Toto itu kan post factum sudah terjadi. Dampak yang sudah dilakukan.
Dan membangun opini publik ya, seakan-akan pasangan ini pasangan Asikala atau pasangan Sudirman Said tidak akan menang dan sebagainya.
Itu sudah merugikan.
Coba lembaga survei kalau dia netral, dia lebih independen, dia berdiri agak di tengah.
Tadi makanya saya katakan banyak lembaga lembaga survei yang menjadi konsultan politik.
Tapi seakan-akan bilang data kami objektif, ilmiah dan sebagainya.
Pasti ada kepentingannya, tidak mungkin.
Karena klien dia dong, dia harus pertaruhkan itu, gitu loh.
Sedikit banyak dia akan mencoba-coba untuk itu dan terbukti gitu loh menurut saya.
Gitu loh. Itu kan menjadi pertanyaan bagi publik. Ada apa dengan lembaga survei? Begitu loh.
Dengan hasil-hasil yang Anda buat.
Makanya tadi saya katakan, sekarang saatnya kita berbenah.
Anda ini adalah penjaga demokrasi juga.
Sama seperti.
Partai politik, menjaga demokrasi juga.
Ayo kita sama-sama berenang.
Makanya padahal ya kalau kita baca undang-undang pilkada itu jelas loh.
Di pasal 131 dijelaskan.
Publikasi yang dilakukan oleh lembaga lembaga survei, ya, saya ini ininya aja, intinya saja.
Tidak boleh merugikan atau menimbulkan apa namanya meribukan salah satu pasangan calon.
Nah, itu kan yang saya katakan, makanya ini perlu diatur menurut saya ke depan.
Buat lembaga-lembaga survei ya.
Jadi tadi menarik sebenarnya yang disampaikan.
Oleh Mas Philips.
Sekarang ke depan saya rasa mesti diatur.
Lembaga survei mesti menjelaskan, nggak ada masalah.
Dia tim kampanye ini, silakan gitu loh.
Sehingga masyarakat bisa menilai.
Jangan kemudian ini seakan akan datanya objektif, dia berbicara independen.
Padahal dia bermain di kaki yang lain.
Itu yang nggak boleh menurut saya.
Dan itu sangat merugikan dan tidak fair bagi pasangan calon yang disudutkan seperti itu.
Bagaimana fairness dari lingkaran survei Indonesia sendiri?
Terkait dengan adanya persepsi maupun asumsi.
Bahkan tuduhan nantinya ya.
Tidak independenan tempat Anda.
Memang yang sering dipersoalkan dari banyak pihak terhadap lembaga survei itu.
Terutama terkait dengan publikasinya.
Itu lebih pada upaya penggiringan.
Dalam teori komunikasi itu ada yang disebut dengan bandwagon effect.
Jadi kecenderungan orang memilih kepada yang akan menang.
Tapi ada juga teori underdog effect.
Jadi kecenderungan orang memilih kepada yang kayaknya kasihan nih orang ini.
Nggak akan menang ini.
Jadi sama-sama punya pengaruh sebenarnya gitu loh.
Yang satu memang kecenderungannya memilih kepada akan menang, kuat gitu.
Nah, ada juga yang memilih kepada yang kayaknya ini kalah nih.
Pak Sudrajat ini kalau kita lihat kayaknya kalah.
Saya pilih aja deh Pak Sudrajat.
Bisa jadi melejitnya Pak Sudrajat ini.
Sebagian dari limpahan suara.
Dua pasang yang rontok ini.
Sebagian karena mungkin ada kategori.
Pemilih yang menganggap kasihan nih kalah.
Akhirnya memilih Pak Sudrajat Saihu.
Nah, ini antara lainnya.
Di samping tentu kita tidak menafikan ya, temuan lapangan itu.
Ada kerja-kerja cerdas dengan kemasan yang luar biasa bagusnya.
Dari timnya Pak.
Sederajat. Misalnya penggiringan opini lewat medsos.
Dengan melibatkan sejumlah tokoh agama ya.
Mulai dari Mamah Dede.
Yang ibaratnya sebagai dai.
Dia berani mengorbankan kredibilitas dai-nya.
Dengan artinya tidak independen kan?
Mungkin ada pertimbangan apa dari Mbak Dede.
Sehingga harus mengajak masyarakat Jabar memilih Ahmad Saihu.
Atau Ustadz Arifin Ilham misalnya.
Dia juga begitu masif di sosmed.
Nah, ini menyumbang terutama dalam konteks tingginya.
Pemilih muslim yang berkategori konservatif di Jawa Barat.
Dan bukan mustahil juga karena sumbangan ini.
Jadi aneka sumbangan yang menunjang melejitnya ini.
Itu bisa dijelaskan secara logik.
Dan menurut saya itu yang bisa kita dapat dari temuan.
Mas Taufik setuju dengan adanya beberapa variable.
Terkait dengan meningkatnya perolehan suara.
Kalau hal itu ya.
Itu kan itu maksud saya, makanya saya.
Saya ingin pisahkan dulu ya.
Untuk hal yang itu.
Maksud saya begini.
Karena kalau kita lihat pada faktanya.
Kan tadi makanya kita selalu pertanyakan.
Kok Anda di Jawa Barat, Jawa Tengah jauh.
Persepsinya nggak bisa sama dengan daerah-daerah lain.
Itu kan pertanyaan publik yang mesti dijawab.
Jauh sekali rentangnya.
Bahkan mendeklar bahwasannya pasangan ini tidak akan menang dan sebagainya. Gitu.
Makanya itu yang saya katakan.
Kalau dikatakan.
Tadi dengan apa namanya penggiringan opini.
Jelas ada penggiringan opini ke sana.
Karena konsultan tersebut dia berpihak pada yang mana dan sebagainya.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua ya.
Untuk lembaga lembaga survei.
Sekarang saatnya kita transparan.
Kita buka semua data itu.
Kita lihat pasti ada yang salah.
Saya yakin pasti ada yang salah.
Contoh Sudirman Said ya.
Bagaimana mungkin surveinya di bulan Desember 2017.
Di bulan Mei sama juga 10,6.
Ada lembaga survei yang seperti itu.
Itu kan suatu hal yang tidak mungkin gitu loh.
Terjadi seperti itu.
Dan itu yang saya katakan sekali lagi.
Bahwasannya mari sekarang saatnya lembaga lembaga survei juga harus berbenah.
Kita buka semua gitu.
Apa yang tadi disampaikan oleh Mas Philip saya dukung tuh.
Kita bongkar semua, kita buka.
Apa sih jeroan di dalamnya seperti apa gitu.
Sampaikan kepada publik.
Sehingga publik dapat menerima penjelasan-penjelasan.
Kalau yang masalah Mama Dede dan sebagainya.
Itu memang strategi dari kami.
Dan itu menurut saya ya wajar.
Sah-sah saja dan wajar-wajar saja.
Tidak ada yang salah dengan itu, gitu loh.
Yang tidak boleh adalah kita melakukan black campaign.
Itu yang tidak boleh.
Dan partai politik khususnya Gerindra dan PKS menjaga hal itu.
Ya, Bang Toto, Anda sendiri setuju?
Apabila semua jeroan Anda di publik.
Faktor-faktor itulah yang membuat dia kemudian melejit.
Jadi bukan surveinya yang salah.
Kita memotret pada hari ini.
Besok, lusa, sampai sebulan ke depan terjadi dinamika.
karena berbagai faktor yang saya sebutkan
Setuju, Mas. Maksud saya.
Ketika Anda rilis itu, Anda sampaikan secara terbuka.
Tidak bisa menentukan siapa pemenang.
Jangan bilang Ridwan Kamil dan UU pasti menang.
Jangan bilang seperti itu.
Atau kemungkinannya akan menang.
Bahkan jahatnya lagi.
Kepada lembaga, kepada pasangan kami.
Pasangan asik terutama ada.
Tidak akan mungkin gitu loh.
Kalau Mas Taufik lihat di jejak digital publikasi survei-survei kita.
Nggak pernah kita bilang pasti ya.
Di beberapa judul media online kita.
Pasangan Ringo ini punya potensial.
Kira-kira selalu seperti itu.
Dan kalau bisa soal transparansi.
Kita selalu transparan.
Dalam setiap publikasi.
Itu kita selalu sampaikan.
Sayang media nggak pernah menyampaikan dan menuliskan berita.
Tentang transparansi kita.
Gitu loh. Ini bukan salah di kita gitu loh. Nah,
Kebetulan di Jabar ini.
Kita tidak dalam posisi sebagai konsultan siapa pun.
Jadi kalau kita publish pemenangnya ternyata RK.
Artinya calon yang punya potensi menang adalah RK.
Karena memang kita bukan konsultannya gitu loh.
Tapi tadi yang selalu jadi perdebatan.
Bagaimana hasil survei itu berpengaruh terhadap sikap politik.
Dari para pemilih sendiri nantinya.
Kalau soal pengaruh begini.
Jadi saya kira siapa pun punya potensi memberikan pengaruh.
Terus apa bedanya dengan para elit politik?
Pada saat mendeklar ke media.
Si A punya potensi akan terpilih.
Dan saya yakin si A yang akan jadi pemenangnya.
Itu biasa dan sering kita dengar.
Cuma yang aneh.
Makanya kalau betul terjadi pelaporannya.
Terhadap lembaga survei.
Oleh salah satu pengurus dari Gerindra.
Saya kira ini pembunuhan.
Ini kabar buruk lah.
Karena ini pembunuhan tradisi akademis.
Yang sangat memprihatinkan menurut saya.
Bagaimana sebuah tradisi akademis bisa dihukum?
Karena salah mempublikasi hasil survei.
Apa bedanya misalnya?
Pada saat dukun mendeklar.
Yang akan menang adalah misalnya.
Ahmad Sudrajat dengan Saihu.
Yang satu lagi lembaga survei.
Kok yang lembaga survei dilaporkan?
Sama-sama mendeklar ini.
Atau misalnya elit politik.
Pengurus partai mendeklar.
Yang akan menang si A.
Kok ini nggak dipidana?
Kok ini mau dilaporkan? Ini.
Ini rancu menurut saya.
Pertama, belum ada rencana.
Terutama dari Partai Gerindra.
Untuk melakukan pelaporan tersebut.
Kalau pernyataan dari satu dua pengurus.
Belum bisa kita simpulkan.
Sudah kesimpulan resmi dari tim.
Dan bahkan kan tim sukses.
Dari pasangan kami.
Masih menunggu hasil dari.
Jadi saya bisa jawab itu artinya.
Belum ada rencana.
Bahkan belum ada.
Kita ingin bicarakan seperti itu.
Nah, yang dipertanyakan.
Oleh kita semua adalah.
Lembaga survei ini kan.
Itu yang tadi saya katakan.
Ya, sekali lagi.
Makanya saya rasa ke depan.
Ini kita mesti benahi.
Dengan membuat regulasi.
Yang lebih baik lagi.
Artinya untuk apa?
Agar lembaga survei ini juga tidak.
Kita harus memberikan pembelajaran.
Dan pendidikan politik yang baik.
Kita harus memberikan informasi.
Jangan atas nama ilmiah.
Jangan atas nama independensi.
Tiba-tiba Anda berdiri.
Potensi pemenangan dan sebagainya.
Bagi saya lebih fairnya apa?
Kalau Anda sudah tahu.
Bahwasanya undecided votersnya.
Seperti yang tadi sampaikan Mas Toto.
Gitu loh, terbuka.
Jadi yang menang.
Untuk kami tidak bisa.
Lembaga survei itu.
Dia tidak bisa menarik kesimpulan.
Jadi dia harus membatasi.
Nah, itu tadi saya katakan.
Tim kampanye dari pasangan calon tersebut.
Dan itu sudah dibantah tadi oleh Bang Toto.
Baik, terima kasih perbincangannya.
Tidak bisa selesai dalam waktu 1 jam.
Mengenai hal ini.
Kita tunggu saja.
Hasil dari KPU.
Terkait dengan perhitungan pada tanggal 9 Juli mendatang.
Mengenai siapa pemenangnya.
Meskipun tadi Anda katakan.
Sudah pasti ya.
Dengan margin error yang cuma berapa persen.
Dan terima kasih untuk kehadirannya.
Dan tadi di sambungan telepon.
Sudah ada Mas Philips.
Tetaplah bersama kami.